Usai penandatanganan nota kesepahaman bersama Menteri Tenaga Kerja,
Bank Indonesia terus mendorong penggunaan transaksi nontunai.
Bank Indonesia mensosialisasikan penggunaan transaksi nontunai kepada instansi-instansi swasta.
Khususnya kepada instansi yang terlibat dalam pelaksanaan dan penempatan TKI.
Seperti misalnya perusahaan pengerah TKI.
Serta lembaga penyedia sarana kesehatan yang merupakan ujung tombak dalam melindungi tenaga kerja Indonesia di luar negeri.
Sebagai otoritas sistem pembayaran.
Bank Indonesia mendukung upaya penyempurnaan layanan bagi TKI.
Tunai ini, pengertian non tunai itu adalah alat pembayaran menggunakan kartu.
Bisa kartu debit, kartu kredit, kartu ATM.
Kalau non tunai itu adalah dengan menggunakan kartu tadi atau internet banking atau mobile banking atau uang elektronik.
Sehingga pungutan-pungutan liar terkurangi.
Terus pembayaran gajinya aman karena dibayarkan langsung ke rekeningnya.
Kalau dia melakukan pengiriman uang ke luar negeri.
Sehingga nggak ada yang diambil duitnya.
Sehingga semuanya itu serba good governance.
Kepada orang yang tepat, mudah, aman, nyaman.
Selain mendorong penggunaan transaksi non-tunai,
Pemerintah dan Bank Indonesia akan melakukan sosialisasi training of trainer.
Serta mengedukasi TKI dan keluarganya dalam mengelola keuangan.
Sehingga TKI yang telah kembali ke tanah air dapat berkembang menjadi wirausahawan.
Rencananya, kegiatan tersebut akan dilakukan di 7 kota besar di wilayah Indonesia.